Anak gadis teh geulis, soleha, nurut pisan ka Abah. Beruntung pisan Abah mah. Ya. Padahal duh, Pak. Si Abah.
Teh buraong pisan da di Bandung teh. Geus moal aya duana. Ya. Oh, tapi anaknya mah soleh euy. Iya.
Iya. Alhamdulillah. Itu nurut ya abana. Ah, teu nurut teh abahna bener pisan. Nurut pisan ya mah. Beda, beda pisan. Jauh, jauh, jauh, jauh. Alhamdulillah pisan. Abah.
Sebenarnya Om Kobar tuh kenapa sih, Bah? Kok Neng lihat ya dari cara dia ngomong tadi.
Neng itu kayaknya tulus banget minta Neng tuh kembali sama dia. Padahal kan Neng sama Om Kobar kenal dan.
Tahu itu baru sebentar. Neng, panjang ceritanya, Neng. Tapi intinya mah si Kobar ini teh teman kecil.
Ambunya Neng. Dan Kobar sangat jatuh cinta pisan sama Ambu.
Ketika mereka makin besar, si Kobar makin cinta.
Tapi cintanya tidak dibalas sama oleh Ambu, Neng. Malahan cintanya ditolak, Neng.
Membuat si Kobar teh menjadi stres nih. Jadi gila dia teh.
Jadi buraung, Neng. Nah, ketika sudah dewasa, ambunya Neng ketemu sama Abah dan malahan jatuh cinta kepada Abah. Ya, wajar atuh ambunya Neng kan cantik luar dan dalam hatinya juga cantik, Neng.
Jadi Abah juga mencintai balik si Ambu Neng.
Kita menikah nih. Semenjak itu Kobar makin gelo nih. Makin stres, makin buraung nih. Sampai dia.
Dimasukin kalau nggak salah ke rumah sakit jiwa oleh orang tuanya.
Nah, ketika itu orang tuanya meninggal dan mewariskan segala hartanya teh buat si Kobar, Neng.
Pantesan ya, Bah, harta warisan Om Kobar tuh banyak banget.
Neng mau tinggal sama Bang Kobar aja.
Neng, walaupun Abah tidak kaya, tidak punya banyak harta, tapi Abah.
Tong bedegong wae atuh Neng ya.
Si Kobar itu tidak akan menyakiti Neng Raya.
Dia tuh pasti nyaah.
Jadi tidak mungkin dia jahat sama Neng Raya.
Bener tuh, Pak? Duh.
Yang namanya si Kobar itu.
Ada kelainan jiwa.
Jadi kita tetap harus waspada.
Ah, wah, betul pisan.
Saya mah takut pisan si Neng dibawa kabur selamanya sama si Kobar.
Apa pun alasannya mau merawat Neng dengan baik pun.
Saya mah tidak akan rela membiarkan Neng pergi dari pelukan saya.
Kecuali suaminya nanti.
Siapa coba yang mau mikirin nikah juga?
Neng kan masih SMA.
Agnes aja mau nikah, Neng.
Ya kan tapi nanti, Abah, bukan sekarang, ya Allah.
Nih, Neng itu gak akan nikah dulu.
Sebelum Neng lihat Abah nikah lagi.
Biar Abah bahagia dulu.
Eh, kebalik justru Abah pengen lihat Neng nikah.
Abah mah udah pernah.
Kan Neng masih jangkanya panjang ya.
Neng kan masih sekolah.
Nanti keburu reot, keburu tua, nanti abah gak laku.
dah neng mau belajar dulu
Ah.
Kamari si Neng larang-larang saya menikah lagi, sekarang malah dipaksa-paksa saya menikah.
Kalau menurut saya nih ya.
Pengen Abah teh punya pendamping hidup.
Eh, sebentar lu.
Pendamping hidup yang dari sebelah mana lagi?
Kan ada kita bertiga di sini.
Mana engang teh.
Biar pelajaran apa?
Lo memang jago.
Ini kan lu yang menang.
Jadi gue gak mau terima, Mon.
Itu hak lo.
Buat bantuin lo.
Mon, tetap gue gak bisa terima.
Ini urusan pribadi gue.
Dan gue gak mau lo ikut campur urusan pribadi gue.
Jadi gue orang lain nih buat lo.
Dan gue juga gak bermaksud ikut campur urusan keluarga lo.
Ya, gue juga mau bantu nyokap lo.
Dan lo gak perlu bilang kan ke nyokap lo kalau emang ini hasil uang gue menang balapan.
Lagian kita ke sini sebagai tim, Boy.
Jadi please, terima ya.
Jadi bebas dong kalau gue mau ngasih ke lo.
Oke, makasih segala sih.
Sama siapa aja?
Kalau gitu gue cabut duluan ya.
Gue harus buru-buru soalnya.
Yaudah, gue juga cabut.
Ya.
Punya anak gadis teh.
Padahal duh, Pak. Si Abah teh boraong pisan.
Di Bandung teh. Geus moal.
Ya, oh, tapi anaknya mah soleh. Iya.
Tah munding di belakang sana.
Mot, kamu dari mana? Pasti sengaja ke sini.
Kangen sama si Neng ya.
Terus waktu pas Sarah pulang.
Aku ketemu sama tukang seblak langganannya Raya.
Pasti seblak ceker ya.
Kan kesukaan Neng.
Ih, Neng, malu-maluin.
Orang lembur mah sukana ceker.
Biarin aja daripada om bau.
Udah bau sukanya jengkol.
Sebentar. Sesama orang lembur ya.
Jangan saling mendahului.
Jengkol mah sehat atuh.
Kalau gitu aku pamit pulang dulu ya.
Kamu nganterin seblak ke Neng.
Habis itu kamu pergi lagi.
Emangnya kamu karoseri atau jelma?
Orang yang suka mengantarkan makanan.